Informasi berikutnya, kericuhan sempat mewarnai sidang perdana gugatan pengembang apartemen Meikarta terhadap konsumennya yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Rabu pagi.
Kericuhan terjadi antara konsumen yang tergugat dengan para pendukung PT Mahkota Sentosa Utama sebagai penggugat sebelum sidang dimulai.
Seorang konsumen Meikarta yang tergugat terlibat adu mulut dengan para pendukung PT Mahkota Sentosa Utama, perusahaan pengembang apartemen Meikarta.
Pihak keamanan lalu mengusir para pendukung perusahaan pengembang apartemen Meikarta agar keluar ruang sidang.
Sidang lalu ditunda 2 pekan mendatang akibat penggugat salah mencantumkan alamat 6 orang tergugat.
Sementara itu, pihak tergugat mempertanyakan perihal wanprestasi yang dilakukan oleh PT MSU.
Para konsumen ini hanya mempertanyakan dan menuntut unit apartemen yang dibelinya dari perusahaan pengembang.
Namun malah digugat senilai 56 miliar rupiah.
Hari ini kelihatannya itu sidang akan ditunda sampai 2 minggu ke depan, 7 Februari.
Hal ini makanya kita lihat secara logika memang kita geli.
Karena kenapa? Dari penggugat tersebut, alamat tergugatnya sudah tidak jelas.
Karena ada dari beberapa yang digugat, itu bukan merupakan anggota komunitas kita, satu.
Dan satu lagi alamatnya tidak jelas.
Orangnya tinggal di mana, yang digugat di mana.
Berarti kan kalau kita berbicara hukum itu namanya error in personam.